Jenazah Vanessa dan suaminya telah tiba di rumah duka di Kembangan, Jakarta Barat.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di rumah duka Vanessa Adzania atau Vanessa Angel,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim di sana.
Selamat pagi Karmel, jam berapa jenazah tiba di rumah duka pagi tadi?
Ya, selamat pagi Yuda dan Lia.
Meninggalnya artis Vanessa Angel dan suaminya Bibi Ardiansyah meninggalkan duka.
Bagi penggemarnya dan juga tentunya keluarganya.
Saat ini saya sedang berada di rumah duka yang berada di kawasan Jakarta Barat.
Di mana jenazah kedua korban dibawa dari Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur kemarin malam.
Lalu kemudian tiba di lokasi sekitar pukul 4.20 pagi waktu Indonesia Barat tadi.
Rencananya kedua jenazah akan disolatkan di Masjid Permata Kolbu, Jakarta Selatan.
Baru kemudian akan dimakamkan.
Di Taman Makam Islam Malaka, Jakarta Selatan.
Saat ini kedua jenazah sedang disemayatkan di lokasi.
Nah, Yuda dan Lia, saya ingin rekap sedikit.
Jadi seperti yang diketahui, Vanessa Angel dan suaminya Bibi Ardiansyah meninggal.
Dalam kecelakaan tunggal yang terjadi kemarin pada hari Kamis tanggal 4 November.
Di kilometer 673 ruas tol Nganjuk.
Nah, kejadian ini terjadi sekitar pukul 12.36 siang waktu Indonesia Barat.
Dalam kecelakaan tersebut, Vanessa dan Bibi meninggal dunia.
Sedangkan tiga penumpang lainnya yakni anak, babysitter, dan juga supir.
Mengalami luka-luka ringan hingga berat.
Nah, mobil Pajero bernomor polisi B1264 BJU yang membawa 5 penumpang tersebut.
Melaju dari arah Jakarta ke Surabaya.
Setibanya di kilometer 673, mobil menabrak pembatas jalan beton di sebelah kiri.
Lalu kemudian mobil.
Terpelanting, terputar dan berhenti di jalur cepat.
Mobil Pajero tersebut mengalami kerusakan cukup parah di bagian kiri, depan, dan belakang.
Nah, dua korban yang meninggal dunia dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Untuk diautopsi. Sedangkan 3 penumpang lainnya yang mengalami luka-luka.
Dibawa ke Rumah Sakit Kertosono Nganjuk.
Nah, terakhir Yuda dan Lia, menurut Dirlantas Polda Jawa Timur Kombes Pol Latif Usman,
Dugaan sementara kecelakaan tersebut adalah sopir yang mengantuk.
Dan sopir tersebut membanting setir ke sebelah kiri sehingga menabrak pembatas beton di sebelah kiri.
Menurut Latif, kedua korban yakni Vanessa dan Bibi, mereka bisa mengalami luka parah sehingga meninggal.
Karena duduk di sebelah kiri mobil bagian depan dan belakang. Yuda dan Lia.
Ya, Karmel, kalau tadi berdasarkan informasi yang Anda dapatkan, jenazah tiba pada pukul 4 pagi tadi.
Lalu kapan rencananya?
Jenazah akan dimakamkan dan di TPU mana?
Ya, Yuda dan Lia, jadi tadi benar seperti yang Anda katakan.
Kedua jenazah korban tiba di lokasi di rumah duka di kawasan Jakarta Barat.
Di mana saya berada sekitar pukul 4.20 pagi waktu Indonesia Barat.
Saat ini masih disemayatkan di lokasi, lalu kemudian rencananya akan dibawa ke Masjid Permata Kolbu.
Di kawasan Jakarta Selatan.

Sebelum dibawa ke Taman Makam Islam Malaka, Jakarta Selatan untuk dimakamkan.
Nah, rencananya semua ini akan berlangsung mulai pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat nanti.
Kami akan terus memantau kondisi di lapangan, Yuda dan Lia, bagaimana prosesi pemakaman sepanjang hari ini.
Yuda dan Lia.
Baik, terima kasih, Vanessa.
Maksud kami.
Terima kasih Karmel untuk informasinya langsung dari rumah duka.
Selamat bertugas kembali, Karmel.